Indonesian Germany Shepherd Club atau Klub Anjing Herder Indonesia.
Baru saja menggelar kontes yang diikuti puluhan ekor dari seluruh tanah air.
Selain berkompetisi, ajang ini sekaligus jadi wadah tepat bagi para pemilik anjing.
Untuk bertukar informasi seputar cara merawat herder yang baik dan benar.
Indonesian Germany Shepherd Club kembali menggelar kontes, kali ini berlangsung di Cianjur, Jawa Barat.
Terdapat 70 ekor anjing herder, mulai dari usia 3 bulan hingga 2 tahun.
Puluhan anjing herder ini datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Di antaranya Surabaya, Jawa Tengah, Bandung, hingga Medan.
Dalam konteks ini ada tiga kriteria yang masuk penilaian.
Yaitu anatomi bentuk tubuh, kepatuhan, dan stand pose.
Masing-masing kriteria akan dinilai juri yang didatangkan langsung dari Jerman.
Sementara untuk kelas di antaranya terdapat kategori anakan jantan dan betina.
Serta dewasa jantan dan betina.
Juri dari Jerman untuk menilai anatomi anjing herder yang ada di Indonesia.
Untuk hari ini yang dipenilaikan ada 12 kelas.
Kelas untuk jantan dan 6 kelas untuk betina. Ya, dari
Mulai dari kelas anakan A, dari umur 3 bulan sampai 6 bulan.
Anakan B 6 sampai 9 bulan, anakan C 9 sampai 12 bulan.
Di kelas remaja 12 bulan sampai 18 bulan.
Di kelas madya 18 bulan sampai 24 bulan.
Setelah itu kelas dewasa yang di atas 2 tahun.
Untuk penilaiannya sendiri apa yang ditilai, Mas?
Anatomi, jadi bentuk tubuh sesuai dengan standar anjing herder yang diarahkan dari perkumpulan pusat di Jerman.
Jadi bentuk kepala, pundak, badan, kaki.
Menurut para pecinta anjing herder, tidak mudah mendapatkan dan memelihara anjing gembala Jerman ini.
Dari segi harga, anjing herder bernilai di kisaran puluhan hingga ratusan juta rupiah.
Jenisnya yang termasuk dalam spesialisasi khusus.
Harga anjing gembala Jerman terbilang mahal.
Selain berkompetisi, ajang ini bertujuan sebagai wadah bagi pemilik anjing.
Untuk bertukar informasi dan pengetahuan tentang cara tepat merawat herder.
Gani Aris, Cianjur.